Menanggapi penetapan tersangka terhadap pelaksana tugas Ketua PSSI Joko Driyono, mantan Ketua PSSI Edy Rahmayadi menyerukan agar Joko Driyono mengungkap mafia pengatur skor pertandingan.
Edi juga memuji keberhasilan Satgas Anti Mafia Sepak Bola Polri yang berhasil mengungkap yang tidak dapat dilihat oleh PSSI.
Harus bersih, bersihkan sampai ke akar-akarnya. Karena kalau itu tak bersih, PSSI tak akan pernah bisa berjalan dengan baik.
Tapi di zaman Bapak waktu itu tidak terlihat ya, Pak?
Belum ada yang mau ngelihat, kalau sekarang kan sudah ada yang ngelihat.
Karena organisasi PSSI tidak bisa menjangkau sampai sekualitas yang dilakukan oleh BBC.
Karena organisasi tidak seperti itu.
Untuk beliau sendiri, apa ada saran Bapak kepada beliau misalnya untuk mengungkapkan ini?
Ungkap dan lepaskan semua, bersihkan sebersih-bersihnya.
Artinya di samping Pak Joko Driono ada lagi yang lain kalau gitu, Pak?
Kan udah saya bilang, bersihkan semua.
Mau ada yang lain kayak kan saya saat itu ketua PSSI-nya, bila perlu saya.
Anda kan mau nyinggung saya begitu.
Kalau memang lakukan, organisasi tidak sama sekali mengamanatkan untuk berbuat salah.
Amanat PSSI adalah.
Untuk membesarkan sepak bola kita.